Kemuliaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Senang sekali bisa bertemu dengan Anda lagi.
Saya Ari Ginanjar.
Dapat berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Beberapa waktu yang lalu.
Dan Ratu Silvia datang ke Indonesia.
Raja Swedia ini begitu sederhana.
Padahal beliau adalah pemimpin salah satu negara paling maju di dunia.
Tahukah Anda bahwa Swedia adalah urutan ke-10 negara paling bahagia menurut PBB?
Sementara Indonesia di urutan ke-81 dari 153 negara.
Urutan ke-19.
Apa artinya ini?
Faktor apa saja yang mendukung kebahagiaan?
Yaitu satu, perhatian.
Dan pemerintahan yang baik.
Kalau hanya mengandalkan per kapita seharusnya Amerika.
Yang urutan lebih tinggi.
Dari.
Tetapi justru Swedia.
Apa yang kita lihat di sini?
Ini bukan soal tentang per kapita.
Atau tentang tingkat kebahagiaan.
Inilah yang menjadi kunci dasar kemajuan sebuah bangsa.
Bahwa sebuah bangsa akan maju.
Apabila rakyatnya bahagia.
Ya, hanya dengan ketika kita bahagia.
Kita menjadi produktif.
Karena kalau kita marah,
Kemudian banyak membaca hoax.
Yang ada adalah kekesalan yang menumpuk.
Dan itu justru makin menurunkan.
Derajat kemajuan bangsa kita.
Oleh karena itu kebahagiaan.
Tidak bisa dilepaskan.
Untuk membangun sebuah bangsa menjadi sangat maju.
Berupa pelayanan dari pemerintahnya yang penuh kasih sayang.
Kemudian pelayanan dari seluruh aparat-aparat negara.
Yang penuh kasih sayang.
Adalah kunci untuk melahirkan kebahagiaan.
Saya hanya ingin mengajak pemirsa untuk
Lebih dalam lagi.
Lebih jauh lagi terjun ke hati yang terdalam.
Bukan melihat sarana prasarana.
Kesehatan, jalan raya, atau pelayanan aparat.
Yang dipancarkan oleh para aparat-aparat.
Dari mana sumbernya itu?
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Saya ingin mengajak.
Pemirsa, untuk terjun ke hati yang terdalam.
Untuk menemukan dari mana sumber kasih sayang.
Kalau bukan dari Dia.
Allah Ar-Rahim yang Maha Penyayang.
Terbukti bahwa kasih sayang.
Adalah cara yang melahirkan kebahagiaan.
Doa yang senantiasa diucapkan.
Allahumma antas salam.
Wa adkhilnal jannata darussalam.
engkau lah rasaku
Engkaulah rasa bahagia itu.
Dari mulah rasa bahagia itu.
Darimu rasa kebahagiaan itu bermula.
Dan darimu pula rasa kebahagiaan itu akan berakhir.
Rasa bahagia yang bersumber dari Allah Ar-Rahim.
Jangan hanya diucapkan.
Jangan hanya dirasakan.
Tapi diamalkan, dipraktekkan.
Oleh karena itu,
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Sifat-sifat cinta kasih sayang harus diaplikasikan.
Kalau Anda seorang aparat memberi pelayanan.
Apabila seorang ibu memberi cinta.
Apabila ada petugas memberikan pelayanan penuh kasih sayang dan cinta.
Kita merenung, mengingat kembali kepada Allah Ar-Rahim.
Bukankah Dia yang memberikan kebahagiaan itu?
Seluruh alam semesta raya.
Air yang mengalir.
Udara yang sejuk.
Matahari yang bersinar.
Rembulan yang bersinar lembut.
Burung-burung yang berkicau.
Bulan dan bumi.
Yang beredar patuh pada ketentuan.
Seluruhnya dibuat dengan penuh perhitungan.
Itu semua adalah pelayanan.
Yang menjadi God governance.
Yaitu pelayanan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia.
Demi satu kata.
Membuat Anda bahagia.
Membuat manusia bahagia.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kita hanya perlu menyadari bersyukur.
Tentang Rahman Rahimnya Allah.
Tentang pelayanan yang Allah berikan di hati kita.
Termasuk pelayanan Allah datangnya.
Bulan suci Ramadan.
Mari kita berdoa.
Allahumma ya Allah ya Rahim.
Engkau yang Maha Pengasih.
Engkau yang Maha Penyayang.
Berada di bulan Ramadan.
Ada karena Engkau.
Engkau yang memberikan hidangan.
Bulan yang penuh rahmat kepada kami.
Berikanlah kami kesadaran.
Agar kami mampu mengamalkan.
Mempraktekkan kasih sayang yang Kau ajarkan kepada kami.
Kepada sesama kami.
Kepada keluarga kami.
Hingga kami menjadi manusia yang penuh manfaat.
Allahumma ya Allah.
Terimalah amal ibadah puasa kami.
Lahirkan kami menjadi manusia yang fitrah.
Yang senantiasa melayani kepada sesama kami. Amin.